Agak keras. Tapi Setelah laporan ini gimana, Pak? Sekarang, Pak? Mulai tenang atau gimana, Pak? Nggak takut ya?
Ikan atau ikan, Pak? Belum, itu belum.
Sudah saya sampaikan kepada kuasa hukum ya semuanya. Kalau misalnya tanya bisa ke kuasa hukum.
Saya di sini hanya ingin menyampaikan bahwa saya bukan ingin pansos, tapi saya ingin keadilan.
Saya cuma pengen kerja benar-benar, tapi kenapa saya diputus kontrak cuma karena menolak ajakan si atasan.
Sudah nggak kerja berarti hari ini? Saya Ada intimidasi.
Saya berani speak up karena saya sebagai kaum wanita tidak ingin direndahkan dan tidak mau dilecehkan.
Saya tidak pakai hijab, bukan berarti saya mau diajak-ajak seperti itu.
Kepada teman-teman semua, saya minta doanya semoga kasus ini cepat selesai, semoga lancar. Terima kasih.